Ono, tungguin ya. Sini aja. Sini aja. Bang, jangan lama, Bang. Aduh. Gue bilangin sama lu ya. Lu tuh nggak boleh kebanyakan makan cendol.
Ntar tuannya kecil.
Mending gua pernah tua, lu belum tentu.
Lagian kau ngapain sih di situ?
Heh, berapa kali gua kasih tahu sama lo?
Kalau udah di luar, jangan pernah manggil gua engkong.
Ingat, kita ini berdua BTN.
Nih, selepet dah.
Mangga.

Mana? Oh no.

sama nanti mereka kembali bersamaan

sanya ada apa halnya
Hahaha.
Kalau anjingnya segede gitu tuh.
Bukan yang itu, Met. Terus.
Wah, tungguin. Jangan panggil gua kalau di luar.
Cepet banget ya.
Kalau di luar jangan panggil gua engkong.
Aduh, kedua lagi.
Blacky nomplok di punggung gue tuh.
Gue takut digigit malah gue.
Wow. Wow.
Kok suaranya
kok suaranya ini ketil
Rezekinya udah nggak ngejar lagi.
Kayak dia, Met.
Ada anjing galak.
Woi, anjing.
Met, buruan, Met.
Ada anjing.
ada anjing galah
Wah. Udah, Mas.
Anjingnya udah gak ngejar kita.
Jangan ngomong anjing ke sini juga dong.
Kita dikejar-kejar sama anjing.
Bang, jangan lama, Bang.
Lu tuh gak boleh kebanyakan makan cendol.
Ntar tuannya kecil.
Gua pernah tua, lu belum tentu.
Lu mau kayak Kang Cendol?
Gondrong dikit-dikit nah.
Sedotannya mana?
Abang demen banget kita makan santan.
Kalau susu sih saya santan.
Kang Cendol banyak masalah.
Dia minum aja dah.
Udah jangan bercanda.
Jadi bener.
Met. Met, ya Allah, Met.
Kenapa ini, Bang?
Tadi habis minum cendol abang begini, Bang.
Itu kan teman lu, makanya gue tanya.
Abis minum cendol abang jadi begini, Bang.
Loh, kok gue yang salahin?
Sakitan kali lu.
Ya Allah, Met.
Wah, kena lo.
Temen gue gimana?
Daripada mati lu urusin teman lu tuh.
Aduh, iya deh.
Met, jangan mati dong, Met.
Ntar si Ian nanya.
Itu kenapa anak saya?
Ya Allah, Met.
Met, bangun ya, Met.
Sebentar, 5 menit aja, Met.
Panik lu jelek ya.
Ah, lu bercanda kelewatan lu, Mat.
Udah serius mikirin lu.
Joy, ini tuh solusi terbaik kita.
Eh, lu makan mentega aja muntah.
Lu bawa duit gak buat bayar cendol?
Bujur cendol.
ih gak ada
jadi kita aman pak
Ah.
Lagi nih cendol.
Itu kayak anjing yang tadi ngejar kita.
Anjing kan banyak.
Tapi yang itu warnanya hitam, Met.
Juga banyak. Iya.
anjing kan banyak
Kalau yang ini?
Kalau yang itu yang tadi.
Yang ngejar-ngejar kita.
Berarti kita harus lari dong.
Masih harus ngobrol.
Lu jangan liatin gua mulu.
Gue mau lari dulu ya.
Lu ngapa berhenti di sini?
Aduh, gak kuat.
Lu mendingan milih capek ngos-ngosan apa dikejar sama tuh.
Lagian tuh anjing punya dendam apaan sih sama kita? Ah, punya masalah kali sama lu.
Ngapain sih lu masuk ke dalam?
Lu udah tau gue salah, pakai masuk ke dalam.
Bantu angkat gong gua.
Bodo amat dah.
Aduh, ya Allah, merinding banget ya Allah. Lu mau diapain? Ya Allah. Eh, lu.
Mana itu kemeja gue? Aduh, berisik.
Itu Akila sama.
Mati, Joy. Tahu gue. Balikin.
Ngapain ya cucu-cucu gue?
Ya elah, ayo samperin aja yuk.